Nama Amin Rais seperti tak kunjung habis menjadi perbincangan di masyarakat dan media sosial dalam sebulan terakhir ini paling tidak.
Setelah manuver-manuver kritiknya terhadap Presiden Joko Widodo, kini Amin Rais pun siap maju dalam bursa calon presiden 2019.
Setelah pertemuan spontan dari tiga tokoh PKS, Gerindra, dan PAN di Mekah.
Hingga tercetus koalisi keumatan untuk mendukung Prabowo maju pada Pilpres 2019.
Kini Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional, Amin Rais.
Menjadi salah satu dari empat kandidat calon presiden 2019 yang diusung PAN.
Sinyal kesiapan Amin Rais menjadi calon presiden diungkapkannya saat menghadiri jamuan buka puasa bersama di kediaman Zulkifli Hasan Sabtu lalu.
Amin menyebut terinspirasi oleh kemenangan Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri Malaysia.
Di usia 92 tahun.
Sejumlah partai politik pun memberi tanggapannya terkait hal ini.
Ketua DPP PKS, Mardani Alisera, mengapresiasi niat Amin Rais.
74 tahun tentu lebih muda dari usia Dr. Mahathir Mohamad yang jadi Perdana Menteri di usia 92 tahun.
Tapi akan jauh lebih baik jika mulai memberikan kesempatan pada yang muda untuk memimpin bangsa.
Sementara Hanura meragukan Amin maju pada pemilihan presiden 2019.
Ketua DPP Hanura Inas Nasrullah Zubir menyarankan Amin Rais agar jangan berfiksi menjadi capres.
Lebih baik berzikir saja katanya.
Partai Nasdem melalui Sekjen Johnny G. Plate menyebut.
Itu semua pernyataan lucu-lucuan.
Menurutnya, hal itu menambah rumit dan menambah bingung situasi koalisi itu sendiri.
Dan terakhir Ketua DPP PDIP Hendrawan Supratikno.
Mengapresiasi pencalonan Amin Rais.
Yang membuka banyak pilihan.
Hendrawan bahkan menyebut.
Salah satu yang sudah diantisipasi dalam simulasi Pilpres.
Kepastian Amin Rais masih butuh waktu.
Karena nama capres dari PAN baru akan diputuskan saat Rakernas yang akan digelar di pertengahan tahun ini.
Baik, kami langsung akan membahasnya malam hari ini dengan Saleh Partaonan Daulay,
Wakil Sekjen Partai Amanat Nasional.
selamat malam pak saleh
selamat malam mas maulana
Kemudian ada Ketua DPP Partai Hanura Inas Nasrullah Zubir.
selamat malam pak inas
Selamat malam. Baik.
Sebenarnya awalnya bagaimana nih Pak Amin kemudian, serius nggak Pak Amin ini kemudian siap akan dicapreskan oleh PAN?
Ataukah ini hanya apa namanya Pak Saleh?
Ya, saya mulai dari kronologisnya dulu.
Jadi kemarin itu beberapa waktu yang lalu kita melakukan peringatan refleksi reformasi di DPR.
Jadi di masa itu tentu kita melihat apa namanya gerakan-gerakan yang dilakukan.
Tokoh pendiri partai, dalam hal ini tentu Pak Amin Rais.
Nah, pada saat itu ada salah seorang pembicara, kalau tidak salah saya itu Pak Fahri Hamzah.
Di dalam pidatonya secara tegas mengatakan.
Sebetulnya yang paling mengerti tentang mesin demokrasi modern yang dimiliki Indonesia saat ini.
Itu adalah Amin Rais.
Karena beliau ikut terlibat di dalam merumuskan pola demokrasi modern itu.
Pasca reformasi ya.
Iya, pasca reformasi tentunya.
Karena itu Fahri mengatakan.
Ini sebetulnya tidak ada salahnya dan sangat pantas dan layak jika Amin Rais itu didorong dan didukung untuk jadi capres gitu.
Apalagi saat ini kan ada kecenderungan misalnya di Malaysia.
Nah, ini bahasanya Pak Hari kurang lebih seperti itu.
Itu Mahathir Mohamad yang usianya jauh lebih tua itu malah justru bisa memenangkan pilihan raya ya pada waktu itu.
Nah, ketika Pak Amin Rais diberi kesempatan untuk menanggapi itu.
Malah justru Pak Amin mengatakan bahwa sebetulnya.
Kalaupun tadi ada disampaikan seperti itu.
Jangan dipikir kalau saya tergoda untuk mau nyapres.
Karena saya murni apa yang saya kerjakan ini adalah mengkritik pemerintah untuk mendatangkan kebaikan-kebaikan bagi masyarakat.
Tetapi belakangan ini perlu dijelaskan Mas Maulana.
Belakangan tuh ada beberapa tokoh yang datang ke tempat Pak Amin Rais bergantian.
Ada tokoh katakanlah purnawiraan TNI, Jenderal TNI, beberapa orang itu yang intens datang gitu.
Memberikan masukan kepada Pak Amin.
Kemudian ada tokoh pengusaha, tokoh agama, kemudian tokoh-tokoh masyarakat, dan juga seniman dan budayawan.
Itu datang ke sana bercerita, berdiskusi mengenai bangsa.
Bersamaan atau sendiri-sendiri momentumnya?
Jadi lalu mereka Jadi artinya maksudnya bukan satu kelompok sebenarnya.
Jadi misalnya kayak Purnawirawan Jenderal itu datang.
Beberapa orang, kemudian nanti besok tokoh masyarakat, kemudian tokoh ulama begitu.
Lalu di situ mereka mengusulkan dan mendorong bagaimana Pak Amin.
Kalau misalnya coba kita tawarkan untuk jadi calon presiden alternatif.
Nah, waktu itu Pak Amin mengatakan sebetulnya.
Dia mengatakan sebetulnya secara pribadi saya sudah merdeka.
Anak-anak saya sudah selesai semua, sudah sekolah semua dan sudah mandiri semua.
Dan pekerjaan saya pun sebetulnya saya sudah merdeka, saya tinggal mengajar, saya profesor.
Dan tinggal mengajar di beberapa kampus yang memang mengundang saya untuk itu.
Dan karena itu saya siap mewakafkan sebetulnya kemampuan dan pemikiran saya untuk bangsa ini.
Kebetulan fisiknya Pak Amin pun memang itu alhamdulillah masih sehat walafiat dan siap untuk melakukan itu.
Siap ya kalau diminta.
Pada saat buka puasa kemarin di rumah Pak Zulkifli Hasan, ini kemudian muncul misalnya 4 nama.
Ingat tuh, empat nama yang disebut itu.
Yang pertama Sebentar, Pak. Itu.
Dibuka puasa kok bisa tiba tiba muncul empat nama itu memang sedang membahas atau bagaimana?
Ya, karena memang ada reuni besar ya di situ, semua ketua umum partai politik, semua umum kan apa.
Semua ketua umum.
PAN yang pernah menjabat itu hadir. Mantan mantan ketua umum dan juga ketua umum ya.
Jadi di situ kemudian para kader kita itu kan merasa senang nih.
Di situlah muncul ditawarkan lagi bagaimana kita menghadapi pilpres yang akan datang.
Lalu pada saat pidato di situ Pak Amin menjelaskan.
Kita ini tidak pernah krisis kader.
Kader kita ada yang mumpuni dan berpengalaman untuk diajukan jadi calon presiden.
Nah, kita punya empat. Yang pertama Zulkifli Hasan, ini yang sudah ditetapkan oleh Rakernas.
Untuk didorong kemudian ditawarkan menjadi capres atau cawapres.
Ada Pak Sutrisno Bahir.
Mantan ketua umum juga.
Mantan ketua umum, lalu ada Bang Hatta Rajasa dan yang terakhir.
Yang pernah maju waktu itu ya.
Ya, jadi ini kan empat-empatnya itu harus diakui.
Sudah punya pengalaman dan juga saya kira mumpuni ya untuk ditawarkan jadi capres capres.
Inilah ceritanya di mana ini isu ini kemudian ini di tingkat internal PAN.
Bahwa kami siap untuk mendorong empat nama ini.
Tapi apakah ini sudah final? Belum.
Karena nanti kita akan bawa ke Rakernas dulu untuk memfinalisasi usulan ini untuk ditawarkan ke eksternal.
Itu kan keputusan resmi.
Di tingkat istana.
Resmi di tingkat internal dan itu kan.
Akan kita resmikan di Rakernas.
Ya, tapi bicara soal Pak Amin bahwa Pak Amin siap maju, benar itu.
Benar, karena Pak Amin ngomong sendiri kan.
Beliau kan sudah ngomong di pidatonya kita.
Kemudian soal terinspirasi sosok Mahathir itu apakah memang kemudian benar atau bagaimana ceritanya?
Tapi kan belakangan orang banyak menyebut ini juga melihat bahwa fenomena di Malaysia itu bisa ini.
Terjadi di Indonesia.
Malay Spring ya, semacam itu ya bisa.
Ya kan kalau ini kan bisa dikatakan seperti itu.
Jadi orang melihat ya jangan-jangan ini bisa terjadi karena di Indonesia orang mengatakan ini beda.
Beda apa namanya kultur dan macam-macam.
kultur budaya dan budaya politiknya
Budaya politiknya berbeda.
Tetapi semangat yang ada semangat kebersamaan.
lepas benang merah semangat yang menjadi benang merahnya apa
Bahwa kritik Pak Amin itu yang paling penting adalah bagaimana kekuasaan rakyat Indonesia, kedaulatan rakyat Indonesia terhadap sumber daya alam kita itu dikuasai oleh bangsa kita sendiri.
Ya kan, yang selama ini menurut penilaian.
Itu terjadi di Malaysia.
Oh, itu terjadi di Malaysia, semangat yang sama.
Oh, lihat dong apa yang dilakukan Mahathir saat ini.
Dia begitu menjabat Perdana Menteri yang dia kerjakan soal itu.
Ya kan? Dia mengembalikan bagaimana reputasi.
Sementara di usia yang senior, Pak Amin juga senior juga bisa.
Tapi jauh dong, Pak Amin kan usianya kan jauh lebih muda.
Kalau kata Pak Amin kan sebetulnya jauh lebih muda sekitar 20 sampai 18 sampai 20 tahun.
Dengan modal seperti semangat yang sama, Pak Inas, apakah kemudian memang Pak Amin ini akan menjadi calon lawan politik terkuat dari Pak Jokowi setelah jeda ya? Pak Inas, apakah setuju atau tidak? Kami akan mengulasnya setelah jeda berikut ini.
Ya, terinspirasi dengan sosok Mahathir, Amien Rais menyatakan siap maju sebagai calon presiden, walaupun tadi PAN sudah mengklarifikasi bahwa tidak hanya nama Pak Amin, tapi ada 4 nama dan 4 nama nanti akan digodok secara internal ya Pak Saleh.
Baru akan diputuskan secara formal.
Kita tunggu saja Partai Amanat Nasional tentu saja.
Tapi menarik ketika kemudian ada kajian bahwa sosok Amin Rais bisa salah satu nama yang diajukan oleh PAN juga nanti untuk menjadi lawan politik dari Pak Jokowi.
Dan disebut terinspirasi sosok Mahathir yang berhasil memenangkan pemilu di Malaysia dengan kondisi semangat yang sama berusaha untuk mengembalikan apa namanya bahwa kekayaan di dalam negeri ini harus menjadi keuntungan bagi warga negara Indonesia itu sendiri.
Bagaimana Anda setuju tidak, Pak?
Inas dari Partai Hanura melihatnya seperti apa?
Saya lihat Pak Amin kan setelah pilpres yang lalu kan tenggelam.
Setelah pilpres yang lalu.
Tenggelam. Sekarang dia mulai menapak untuk cari panggung.
anda melihatnya seperti itu
Ya, nyari panggung, nyari panggung, nyari panggung gitu. Tetapi kelihatannya di panggung ini panggung terakhir kayaknya.
Karena dia 2019 ini.
Panggung terakhir. Panggung terakhir dia kan mau nyapres. Panggung ambruk yang dicari sekarang ini.
Ya kayak setelah kalau dia terdaftar nanti atau.
Nanti koalisi ini mendaftarkan Pak Amin lagi untuk ke KPU untuk jadi calon presiden dari koalisi yang ini.
Saya akan langsung mengadakan pesta kemenangan Pak Jokowi.
Kenapa demikian? Padahal belum pemilu, masih mendaftar.
Bisa dilawan sama Pak Amin. Pak Prabowo aja agak sulit melawan menurut saya sih.
Justru menurut Anda Pak Amin.
Pak Amin akan lebih mudah dikalahkan oleh Pak Prabowo.
Daripada Pak Prabowo.
Pak Prabowo gitu loh.
Karena begini, apa yang pernah dikerjakan Pak Amin untuk negeri ini? Nggak ada.
Reformasi yang dilakukan mahasiswa.
Pak Amir saat itu, Pak Amir mengaku sebagai bapak reformasi, padahal cuma sebagai ikon doang.
Ikon dari reformasi yang berjuang adalah mahasiswa.
Menjadi ikon itu bukan karena memang ada kontribusinya?
Tidak cuma hanya sebagai pajangan aja pada reformasi.
atau yang bergerak mahasiswa kita tanya kepada mahasiswa sembilan puluh delapan
Yang bergerak siapa? Bukan Pak Amin.
Nggak bergerak sama sekali.
Enggak lah, Pak Amin cuma muncul-muncul doang kan.
Ini bukan menutup kontribusi dari.
Kita lihat baca, kita tanya juga.
Bangsa ini rusaknya itu kalau pemikiran seperti Pak Sebentar.
Rusak bangsa ini kalau begini.
Jadi saya lihat seperti itu gitu.
Nah, kalau memang Pak Amin itu pada saat itu dihargai sebagai bapak reformasi.
Tentu pada saat 2004 kan pernah ikut pilpres gitu kan.

Nggak nyampe 15%.
Artinya apa? Artinya memang masyarakat tidak melihat dia sebagai bapak reformasi.
Kalau pada saat itu rakyat Indonesia melihat sebagai bapak reformasi, dia terpilih menurut saya.
Tapi kan tidak.
Sekian tahun sudah menghilang, maaf sekarang sudah gaek.
Dia ingin disetarakan dengan Mahathir yang nggak bisa.
Mahathir itu negarawan yang pernah berbuat buat Malaysia.
Pernah menjadi Perdana Menteri di Malaysia. Pak Amin pernah jadi apa?
Pernah berbuat apa buat Indonesia?
Ketua MPR misalnya?
Ketua MPR nothing pada saat itu gitu loh.
Hanya mengutak-ngatik Undang-Undang Dasar 45 yang sekarang dikritisi.
Jadi kalau Kalau tidak ada Sebentar dulu. Sebentar.
Enggak, itu sudah banyak yang tidak betul.
Jadi kalau tidak betul untuk apa dialog?
Ini kan harus didialogkan.
Maka sudah setelah kalau sekarang ditandingkan dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi sudah banyak berbuat untuk grassroots loh.
Apa yang dilakukan?
Yang tidak tahu. Apa yang dilakukan?
Program grassroots yang Pak Jokowi.
Apa itu tidak dilakukan oleh presiden yang apa itu tidak dilakukan oleh presiden yang lalu? Sertifikat tanah yang sudah.
Apa itu tidak dilakukan presiden yang sebelumnya?
Apa itu tidak dilakukan presiden sebelumnya?
3 juta 2016, 2017 4,2 juta, 2018 akan dikejar 9 juta.
Jadi saya mau meluruskan ini.
Hampir 25 juta yang akan dilaksanakan.
Belum lagi program-program grassroots yang namanya PNM.
Permodalan Nasional Madani.
Ya itu bukan Jokowi.
Zaman SBY sudah ada itu.
Saya di Komisi 6 tahu.
Iya, dan itu mestinya Bapak
Tahu itu zaman SBY sudah.
Saat Pak SBY hanya ratusan ribu aja.
Iya, tapi kan bukan baru.
Ratusan
Apa yang dikerjakan oleh Jokowi hari
Saat sekarang oleh Pak Jokowi, nasabahnya sudah sampai hari ini 3 juta nasabah.
Saya mau jelaskan dulu.
Itu 5 juta nasabah.
Kita tahan dulu ya, kita tahan dulu.
Ini kita kembali ke soal Pak Amin.
Ya, itu dulu.
Saya mau jelaskan.
Kita kasih itu ke Pak.
Jadi begini, kalau misalnya Pak Inas ini menganggap Pak Amin itu tidak ada apa-apanya.
Misalnya tidak kontribusi banyak.
Lalu Pak Ines ini sebetulnya kontribusinya apa?
Kok seolah-olah lebih hebat dari Pak Amin.
Tadi saya barusan diskusi bertiga dengan salah seorang ketua fraksi di DPR.
Dan yang bukan pendukung sebetulnya di koalisi kita.
Dan juga salah seorang pengamat politik atau kenal.
Dia mengatakan Pak Amin Rais ini tokoh reformasi.
Dia bilang reformasi itu tidak ada apa-apanya jika Pak Amin Rais tidak misalnya bagian dari reformasi.
Ini kan pendapat pribadi-pribadi kan.
Tapi betul bahwa itu bukan.
Sendiri ada beberapa elemen lain.
Itu harus diakui.
Nah, kalau misalnya orang seperti Pak Inas ini mengabaikan dan misalnya tidak melihat sejarah itu.
Itu lalu bangsa ini mau diapakan?
Kan berkaca pada sejarah.
Itu satu dulu ya yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Dari mana misalnya Pak Ines bisa berkesimpulan bahwa andai kata Pak Amin maju langsung pasti kalah?
Langsung merayakan pesta kemenangan.
Seolah-olah langsung merayakan pesta kemenangan.
Ya kan itu kan ini kita masih menawarkan di internal kita.
Nanti sebentar lagi kita tawarkan ke tingkat.
kita tawarkan kalau sudah mendatang
jauh lebih mudah
Dalam politik sebentar.
Dalam politik.
Pak. Itu ada dinamika.
Dinamika yang belum bisa dipastikan. KPU, kita kasih selamat.
Jadi kalau Bapak sudah memastikan itu berarti dinamikanya tidak berjalan.
Kemudian yang ketiga.
Yang perlu Bapak apa namanya dengar.
Pak Amin itu maju bukan atas kepentingan pribadi.
Dia mengatakan kalau saya ini sudah merdeka.
Anak saya sudah sekolah semua.
Saya pekerjaan saya tinggal guru lagi.
bukan mencari panggung tadi
Bukan mencari panggung.
Panggungnya sudah banyak.
Wong dia mengkritisi saja.
Pak Inas panasnya minta ampun kok.
Pak Amin itu mengkritisi.
Ini fakta loh.
Kalau saya ditanya.
Pak Amin itu mengeritik yang ada saja.
Yang benar saja.
Menanggapi maksudnya bukan panas, menanggapi.
Jadi begitu Pak Amin misalnya mengeritik untuk kebenaran saja.
Itu luar biasa kok.
Menurut Pak Inas bukan kebenaran itu yang disampaikan. Contoh.
Sekarang saya tanya.
Sumber daya alam. Sekarang.
Sumber daya alam sebentar.
Sumber daya alam kita siapa yang menguasai?
Saya.
siapa yang menguasai
Sejak kapan itu dikuasai?
loh lihat dong
Sejak zaman Pak Jokowi atau sejak zaman dulu?
Loh, sekarang ini mestinya.
sekarang ini dibenahi
Tapi kan mana yang Sekarang di benak Pak Jokowi.
Loh, Freeport udah seperti apa sekarang?
Kita nanti kembali lagi ke topik kita ya.
Masih banyak yang lain Bapak lihat itu.
sudah diumumkan di tv

sudah diumumkan di tv
dia akan sebentar
freeport sudah selesai
lalu kenapa kerja asing masuk ke indonesia
Supaya kita tidak melebar, Pak Inas.
Pak Saleh, supaya kita tidak melebar.
Kembali ke soal Pak Amin yang soal siap nyapres ini.
Kita tahan dulu.
kita tahan dulu ya
Setelah jeda kita akan kembali.
Prime News masih akan segera kembali.
Saya kembali ke apa namanya Pak Saleh ya.
untuk menanggapi sedikit ya
Bang Inas, kita tahan dulu sebentar.
Soal tidak bisa disamakan dengan sosok Mahathir kalau katakan itu terinspirasi.
Jadi saya begini.
Saya lucu juga sebetulnya melihat Pak Inas ini mengatakan Pak Amin nggak melakukan apa-apa.
Untuk bangsa ini.
Kalau misalnya beliau kemarin itu tidak ikut bersama dengan teman temannya anggota DPR MPR.
Untuk melakukan amandemen undang undang dasar.
Tidak mungkin Pak Inas ini mungkin semudah ini jadi anggota DPR.
Tidak mungkin misalnya Jokowi jadi presiden.
Karena selalu misalnya jalurnya A atau B kan, bisa jalur Golkar, bisa jalur birokrat.
Yang untuk jadi apa namanya gubernur, untuk jadi presiden dan lain sebagainya.
Di amandemen.
Ini di amandemen.
Semuanya itu dihilangkan dan semua orang memiliki hak persamaan.
jadi ada kontribusi pak amin
Kedudukan di dalam hukum pemerintahan dan politik.
Itu apa bukan perubahan yang cukup signifikan di republik ini?
Nggak usah lah kita, apalagi seperti orang seperti saya orang kampung, Mas Maulana. Tidak mungkin saya berpikir.
Untuk bisa jadi anggota DPR sampai sekarang ini.
Tapi dengan adanya perubahan itu.
Itu luar biasa.
Itu mengangkat banyak derajat orang.
Lihatlah 514 kabupaten kota hari ini.
Bupati, bupati dan wali kotanya.
Tidak semuanya itu berasal dari orang-orang yang memang memiliki chance untuk jadi bupati.
Pada masa itu ya.
Apa itu bukan kontribusi besar?
Kalau misalnya ada kritik kita pada perubahan-perubahan yang di amandemen itu satu dua pasal di dalam.
Undang-undang itu yang belum benar.
Itu bisa kita kembalikan.
Bisa kita amandemen.
Datang lagi kita ke MPR, duduklah kita bersama.
Menurut Anda itu sudah cukup besar?
kontribusi seorang amin rais
itu kontribusi iya dong
Jika mengacak pada apa yang dilakukan Mahathir Mohamad di Malaysia.
Bagian daripada bagian keberhasilan. Itu.
Belum selesai, Pak.
Ini kan bagian daripada keberhasilan yang dilakukan Amin Rais untuk membawa bangsa ini keluar.
Daripada otoritarianisme pada masa itu.
maksudnya liberalisme undang undang tadi gimana
Itu kan sama dengan bagaimana kontribusi membangun bangsa.
Sehingga dari turunan dari undang undang dasar itu ada undang undang lebih liberal sekarang.
Akibat undang undang dasar ini.
Undang-undang dasar kita lihat.
jadi maksudnya ada kontribusi
Ini juga salah berpikir.
Amandemen itu, Pak.
amandemen itu dilakukan oleh banyak partai partai
Berapa yang sebenarnya dianggap tidak.
tidak ada satu partai partai yang berkontribusi
Maksudnya dikembalikan lagi bahwa kalau Pak Amin Rais mengklaim itu.
Berarti ikut terlibat.
Maka itu akan harus diklaim juga soal liberalisme.
Jangan sekarang merasa sekarang mengatakan Pak Amin Rais terlibat dalam Undang-Undang Dasar 45.
Sekarang dikritisi bahwa Undang-Undang Dasar 45 ini yang hasil amandemen.
Membuat sekarang undang-undang lainnya menjadi liberal.
Ya harusnya bertanggung jawab juga dong.
Jangan sekarang merasa membuat undang-undang begitu dianggap ada kekurangan dalam undang-undang.
Saya tidak mengklaim. Lantas.
Mereka tidak mau.
Tidak bisa juga.
Harus dong konsekuen.
Tidak bisa Pak Amin itu dikasih tahu.
Diberitahu bahwa dia yang buat undang-undang itu sendiri.
Yang mengamandemen itu sendiri.
Tidak mungkin, Pak.
Beliau itu adalah moderator semacam itu di dalam memimpin sidang-sidang di dalam MPR.
kalau melakukan itu semuanya
Termasuk waktu itu, termasuk di dalamnya adalah praksi-praksi.
Sekarang begitu ada kekurangan bilang semua partai.
Jangan sekarang jangan.
Tadi kan Bapak
Selain itu apalagi kira-kira kontribusinya?
Itu salah satu.
Kita tidak berdebat di satu poin aja ya.
Ya, tapi itu kan bagian daripada apa namanya sejarah yang tidak boleh dilupakan.
Apalagi oleh Pak Inas.
Nah kalau dikatakan misalnya apakah Pak Amin ini mumpuni untuk jadi pemimpin nasional.
Apa yang dia kritikkan hari ini adalah jeritan hatinya.
Melihat bagaimana perkembangan di republik ini.
Yang dari waktu ke waktu belum memuaskan.
Jadi kalau dikatakan misalnya ini belum berhasil.
Di bidang ini belum berhasil.
Ini berhasil.
Pak Amin merasa bahwa dia mampu menyelesaikan itu.
Kita.
sekarang kalau ditanya apa yang diberikan pak jokowi
Belum diberikan kesempatan untuk memimpin itu.
Coba kalau diberikan kesempatan.
Kemudian Pak Ines jangan lupa.
Pak Amin andai kata bersedia kemarin jadi presiden.
Coba lihat sejarah reformasi itu.
Beliau punya kesempatan.
Tapi tidak mau.
Dia bersedia untuk mendirikan partai politik.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ya. Untuk melakukan itu.
setelah jeda berikut ini prime news masih akan segera kembali mengulas
terima kasih banget juga pak amin
pasti berita bahkan
jadi siapa ini siapa
Pak Amin dengan segala macam.

dijawab adalah pemerintah dan bakalnya youtuber
sebenarnya sekali k young
jadi speaker jongo juga catah suatu hal
k sindik dan sebagainya
itu se champions diesign sih benar benar bagus
Saya kira kita juga.
Memberikan kritik itu bukan dalam.
Konteks nggak suka atau benci dan lain sebagainya.
Tidak. Kita mengkritik itu.
Dalam konteks bagaimana kita menyayangi.
Pemerintahan ini supaya berhasil membangun.
Dan juga bagaimana pemerintah ini.
Supaya dia memang lurus.
Apa yang diminta dan.
Menjadi aspirasi masyarakat itu disauti.
Jadi tidak ada konteksnya misalnya.
Kita, oh ini seolah-olah misalnya.
Tidak suka dengan.
Presiden Jokowi misalnya apa pun cerita, tidak.
Coba lihat apa yang disampaikan.
Tapi memang di dalam apa.
Dengan kinerja kinerja yang memang.
Konkret. Jadi kalau misalnya ada pertanyaan.
Kenapa tidak mau keluar dari koalisi?
Katakanlah misalnya seperti sekarang kami sudah berhasil.
Tanah misalnya gitu. Kita pingin jumlahnya.
Itu berapa? Konkret berapa?
Transparannya berapa? Itu satu.
Misalnya lapangan pekerjaan dijanjikan 10 juta.
Dari 10 juta ini udah
Tiga tahun setengah ini berapa yang sudah ada?
Tunjukkan kepada kita. Misalnya.
Kemudian hutang negara kita.
Tidak berbahaya. Kalau sertifikat kan sudah ada data. Berikan kepada kita.
Misalnya itu kan banyak hal-hal yang dipertanyakan. 2016 itu 3 juta.
Berikan pada kita.
Ada datanya katanya.
Tapi kan kita ini kan begitu kita tanyakan.
Belum pernah diungkapkan kepada kita. Menurut saya.
Dan bukan hanya soal sertifikat.
Ada banyak yang dipertanyakan orang.
Kalau soal itu sih banyak. Baca.
Nah, itu yang perlu diperjelas. Ada, terbuka. Ada. Begini.
Menurut saya ya.
Kalau saya incumbent gitu loh, itu siapa yang jadi incumbent?
Bahwa sertifikat tanah ini kan.
Langsung bersentuhan dengan masyarakat.
Tapi faktanya ada juga yang bermasalah.
Saya menemukan ada yang bermasalah.
Bermasalah oke.
Tetapi ada kepentingan juga di situ.
Kita nggak bisa menutupi.
Kepentingan 2019 kok ada.
Itu diakui, diakui ada.
Iya, nah itu dia. Kan.
Kenapa harus disia-siakan loh?
Bukan salah tapi menurut anda?
Salah dong.
Kalau dia sekarang, kenapa Pak Jokowi datang?
Ya karena juga dia pasti ada kepentingan.
Dia membagikan sertifikat itu nggak akan.
Dengan sia-sia gitu.
Walaupun dibalik itu ada kepentingan 2019.
Sebetulnya itu sah-sah saja.
Ada yang tidak terrealisasi dengan benar.
Ada juga yang bayar, ada juga yang tidak Ada. Ada yang bayar?
Bayar kan pemerintah.
Dibuktikan gitu loh. Baik. Hanya sekedar ngomong.
Ada yang bayar, tinggal buktikan.
Oke, kita kembali menjelang menutup ya. Untuk suara nanti.
Oke, baik.

Anda sampai tadi bahwa Pak Amin ketika akan maju.
Maka akan lebih mudah bagi Pak Jokowi untuk mengalahkan.
Bukankah itu kemudian bisa dilihat justru Pak Jokowi justru.
Sisi lain adalah takut.
Kalau berhadapan dengan Pak Amin Rais. Iya.
Kalau Pak Amin ya kalau.
Saya lihat bu nggak seperti itu gitu.
Kalau melihat yang majunya Pak Amin.
Kita sudah mengukur gitu loh.
Pertama dari hasil survei juga kan.
Dari mana Bapak mengukur surveinya?
Baru 4 hari Baru. Ya, sebentar.
Masuk namanya di survei. Ada dong orang surveinya dari mana Ini tidak benar. Tapi Pan udah survei dulu nanti ya.
Ini tidak benar pernyataan survei. Ini nggak benar.
Yang kedua, apa sih yang pernah diperbuat selama
Tadi sudah dijelaskan.
Saya jelasin.
Cuman apa? Kok klaim dari mana? Itu kan jelas bagaimana.
Awalnya kan mengklaimnya.
Ini hasil karya Pak Amin.
Begitu sekarang di undang-undang itu ternyata ada cacatnya.
Bukan ada catatnya, itu kan semua kolektif.
Sama dengan tadi, Pak.
Sama dengan Bapak.
Memang mengaku Itu ya. Anda melihat ada yang lain nggak kira-kira kontribusinya? Lantas.
kontribusinya apa lagi yang sekarang menyentuh langsung
Kepada grassroots, kepada masyarakat, di bawah rakyat.
Belum dikasih kesempatan jadi pemerintah.
Sekarang Jokowi sudah jadi pemerintah.
Ini kan masalah.
Janjinya tidak direalisasikan.
Dijanjikan pada masa kampanye nggak terbukti.
Apakah mampu akan berkompetisi ya?
Mampu apa tidak berkompetisi?
Siapa bilang tidak mampu?
Jokowi sudah ada yang diberbuat. Ketika beliau mengatakan dengan program-program.
Pak Amin belum ada.
Logikanya aja kita, realitanya seperti itu gitu loh.
Pak Jokowi sudah ada nih.
Dan disuka sama masyarakat.
Yang ada sertifikat, PNM.
Belum lagi rumah sejuta rumah. Utang.
Utang yang bertambah, tenaga kerja asing. Itu kan.
BPJS Kesehatan yang BPJS Kesehatan defisit 9 triliun setiap tahun.
Tahun depan kita tidak sanggup.
Menganggarkan 107 juta warga Indonesia.
Untuk mendapatkan kesehatan gratis.
Pendidikan yang semakin mahal.
Oke, baik, ini jadi Pekerjaan yang semakin sulit. Yang paling rendah.
Harga-harga yang semakin tinggi.
Subsidi yang dicabut.
Harga listrik yang makin mahal. Kok jadi
Itu semua prestasi dari mana?
Tapi PAN ada di dalam pemerintahan.
Silakan diberikan evaluasi.
Karena kita tidak ada hubungannya dengan Ini kalau Gerindra atau PKS yang ngomong wajar.
Tapi kalau pan dalam pemerintahan itu kan.
Saya bilang kita harus konsisten dan konsekuen. Jadi saya kira, makanya saya
Katakan kita ini mengkritisi pemerintah. Kalau kita
Pak Jokowi yang memecat.
Kalau kita mengkritisi itu.
Dalam bentuk konteks kita mencintai pemerintah ini.
Saya keluar dari pemerintah. Nah, itu terakhir.
Silakan itu diberikan jantan namanya.
Ini kan penilaian kan.
Presidennya bukan Pak Inas.
Ini hanya sekedar die hardnya Pak Jokowi.
Yang saya kira juga hanya sekedar komentar saja.
Saya mau mengatakan bahwa.
Waktunya sudah habis.
Intinya Pak Amin akan digodok namanya.
Di tingkat internal kita.
Ini kan masih di wacana di internal.
Di internal saja udah panas nih.
Sebetulnya orang-orangnya kan. Berarti peluangnya besar gitu loh.
Kan baru di internal saja sini udah pada panas semua yang lain.
Coba lihat semua orang partai politik.
Dari partai yang lain sudah kasih komentar. Oke, baik.
tadi kan disinggung tidak ada survei
Kita lihat ke depan nanti apakah ada survei.
Nama Pak Amin masuk ke sana.
Dan kita akan bicarakan lagi nanti ketika muncul angkanya berapa.
Tingkat elektabilitas dari Pak Amin Rais.
Terima kasih untuk sementara ini Pak Inas.
Terima kasih juga Pak Saleh telah bergabung bersama kami malam ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di Prime News.